Putri Enis, sarapan.
Gaun, busur, sisir.
Putri Elis, anakku, kau terlambat lagi.
Aku ketiduran, aku sungguh tidak sengaja, Ayah.
Kami lelah dengan alasanmu.
Itu bukan alasan, Ibu.
Kami membuat beberapa perubahan.
Kami mengirimmu ke sekolah.
Homeschooling tidak lagi berhasil.
Tidak, jangan lakukan ini padaku.
Jangan bicara seperti itu dengan ratu.
aku akan mencari ratu
aku akan mencari ratu
Kereta sekolah akan tiba besok.
Itu sekolah dengan bangsawan lain.
Kau akan baik-baik saja.
Aku.
Wow.
Ah, doakan aku beruntung ya.
Kau tidak perlu itu, kau luar biasa.
Perhatikan.
Perhatikan pelajaranmu.
Buatlah pilihan cerdas.
Jalin pertemanan yang bermanfaat.
jalinkan pertemanan yang bermanfaat
Muliakan keluarga kita.
Satu lagi, selamat bersenang-senang.
Ini.
Ini sangat indah.
Agak dingin di sini.
Selamat datang Putri Anis di Alpine School for Royals.
Kami sangat senang kau ada di sini, meskipun sedikit terlambat di semester ini.
Terima kasih sudah menerimaku.
Namaku Kepala Sekolah Romalia. Ini adalah asistenku Lee.
Jika kau butuh sesuatu, silahkan datang kepada kami.
Senang berkenalan denganmu.
Ini adalah Putri Opal. Dia pemandumu.
Dia tahu segalanya tentang sekolah ini.
Dia akan menjadi sumber yang berguna.
Suatu kehormatan, Putri Ennis.
Kehormatan adalah milikku.
Ayo pergi, banyak hal yang ingin kuberitahu.
Dan lalu dia jatuh.
Aku tidak pernah mengalami hal seperti itu dalam hidupku.
Itu karena ayah dan ibumu mengurungmu di kastil itu sepanjang hari.
Sudah waktunya kau keluar dan bersenang-senang.
Kau tidak dikurung.
Aku sudah bersekolah di sini hampir satu dekade.
Itu adalah Putri Sia dan teman-temannya.
Jangan main-main dengan mereka.
Mereka adalah putri gosip.
Apa yang membuat mereka ingin jadi seperti itu?
Jika kau menguasai sekolah,
Semua orang di sini akan mengikutimu.
Kita semua akan mewarisi tahta nanti.
Dan itu bermanfaat untuk memiliki sekutu yang tunduk pada keinginanmu.
Aku mencalonkan diri untuk putri halaman semester ini.
Aku mengharapkan suara dari kalian berdua.
Apa itu putri halaman?
Sebuah pemilihan terpenting tahun ajaran.
Apa kau tidak mengajarinya sesuatu?
Kami telah membahas banyak hal.
Tapi kita belum sampai di sana.
Aku membutuhkan semua suara yang bisa aku dapatkan.
Aku akan menghindarinya.
Mengapa dia sangat menginginkan putri halaman?
Kehormatan langsung untuk keluargamu.
Dan jaminan sekolah akan menyesuaikan diri dengan misi kerajaanmu.
Itu sangat besar.
Untuk sebagian, ayo.
Ada kelas yang harus kita masuki.
itu bidikmu adalah yang penting
anda harus menerimanya
tetapi apabila sudah ter tripod
Aku melihat.
Tempat.
Aku ingat di mana sekolah ini punya harga diri.
Mereka tidak membiarkan sembarang orang masuk.
Kau bahkan tidak mengenalku. Aku mengenalmu.
Semua orang mengenalmu.
Kau putri yang bersembunyi.
Keluargamu memutuskan kau terlalu baik untuk belajar di sekolah kami.
Jadi mereka mendidikmu di rumah.
Nah, lihat bagaimana yang perkasa telah jatuh.
Kau sudah lama berada di sekolah ini.
Apa kau sungguh sungguh akan membela dia?
Ya, dia adalah temanku.
Shh, jangan sekarang.
Sudah jelas kau di pihak siapa.
Apa itu artinya aku tidak memiliki suaramu?
Aku akan membiarkanmu mengetahuinya.
Sudahlah, Nona Nona, sudah cukup.
kau tidak perlu berbicara
Kau tidak perlu melakukan itu.
Untuk apa, teman?
Ini adalah awal dari persahabatan yang indah.
Sebelum aku pergi, ibuku berkata untuk membuat pilihan cerdas dan membawa kehormatan bagi keluarga.
Apa cara yang lebih baik untuk melakukannya selain mencalonkan diri untuk putri halaman?
Kau akan mencalonkan diri untuk putri halaman melawan Putri Sia?
Itu bukan pilihan cerdas.
Aku pikir kau akan mendukungku.
Tidak ada yang melawan Putri Sia.
Dia tidak ada lawannya.
Alasan lain lagi untuk melawannya.
Apa aku mendengar kau mengatakan kau mencalonkan diri untuk putri halaman?
Sudah saatnya seseorang untuk menjatuhkan Putri Sia.
Aku Pangeran Josiah, siap melayanimu.
Putri Anis, senang bertemu.
Kesenangan adalah milikku, percayalah.
Itu sudah cukup, Pangeran Josiah.
Selain itu, ada kelas yang harus diikuti Putri Enis.
Apa kau tidak di blok berikutnya?
Studi terbuka. Aku punya hal untuk diurus. Aku akan menemuimu setelah kelas.
Oke, sampai jumpa lagi, Pangeran Josia.
Jika tidak aku berjumpa denganmu lebih dulu.
jika tidak aku berjumpa denganmu lebih dulu
Di mana Putri Opal? Aku pikir dia ada di sini.
Hahaha.

Apa? Mereka berteman?
Tapi bukannya Putri Sia dan Putri Opal adalah musuh.
Aku pikir Putri Opal temanku.
Ada apa, Putri Anis?
Oh, Pangeran Josiah.
Maafkan aku kau harus melihatku seperti ini.
Jangan khawatir, apa yang terjadi?
Putri Opal sedang tertawa bersama Putri Sia.
Dan juga gadis-gadis yang mengerikan itu.
Ya, aku bisa membayangkan.
Mereka adalah teman baiknya.
Putri Opal telah berteman baik dengan Putri Sia.
Sejak mereka masih balita.
Mereka tumbuh bersama.
Tidak, kau berbohong.
Putri Opal meyakinkanku bahwa mereka tidak akur.
Setidaknya aku pikir.
Hal-hal tidak selalu seperti yang terlihat, Putri.
Kau tahu apa yang mereka katakan?
Burung yang sama.
Aku harus bicara dengannya tentang ini.
Aku melihatmu bersama Putri Sia.
Dan gadis-gadis penggosipnya.
Aku tidak tahu apa yang kau lihat.
Tapi bukan itu.
Kalian tertawa bersama.
Aku melihatmu berpelukan.
Kenapa kau melakukan itu?
Aku tidak seperti gadis-gadis itu.
Mengapa kau bersama mereka?
Kami sedang mengerjakan tugas bersama.
Studi terbuka, ingat?
Aku tidak akan pernah melakukan itu pada teman baruku.
Hari pemilihan putri halaman.
Hari ini kalian akan memutuskan.
Siapa yang memenangkan tiara dan kehormatan.
Menjadi putri halaman kita.
Lee, tolong nama putri kita yang mencalonkan diri.
Putri Sia, seperti biasa.
Dan apa ini?
Ya, aku sungguh terkejut.
Kau tidak akan mendapatkan cukup suara.
Apa yang membuatmu berpikir bisa terpilih?
Sementara kau membuat ancaman untuk memenangkan mahkotamu.
Aku telah membantu orang.
Kerajaan paling baik dijalankan dalam ketakutan.
Dengan hormat, aku tidak setuju.
Tolong berikan suara kalian.
Dan peri akan mengumpulkan surat suara.
Suara sudah masuk.
Aku mengundang siswa bintang kita untuk memilih lagi.
Agar hasilnya tidak seri.
Suaraku untuk sahabatku.
Selama 8 tahun berturut-turut.
Adalah putri halaman kami.
Selamat ya, Putri Sia.
Kau bilang padaku kau bukan temannya.
Ternyata benar kau ada di sini.
Kenapa dia melakukan itu?
Ini bisa menjadi hal yang kejam untuk mempelajari pelajaran secara terbuka, tapi.
Burung yang sama akan hinggap di dahan yang sama.
Saat kau melihat Putri Opal dengan Putri Sia.
Apakah firasatmu mengatakan bahwa dia mempermainkanmu?
Iya, tapi aku tidak ingin itu menjadi kenyataan.
Kau memiliki intuisi yang kuat.
Aku pikir peri ingin kita mengikutinya.
Yang terbaik adalah mendengarkan.
Apa yang terjadi?
Bahkan dengan suara ganda Putri Opal.
Kau memenangkan pemilihan.
Sepertinya hitunganku telah salah.
Mari kita dengar pidato penerimaanmu, Putri Anis.
Terima kasih telah mempercayaiku untuk menjadi putri halaman.
Aku merasa terhormat.
Aku telah belajar banyak di Alpine School for Royals.
Tapi pelajaran terbesarku adalah.
Penting untuk mempercayai intuisimu.
Dan memilih teman dengan hati-hati.
Aku berjanji untuk merawat sekolah ini.
Dan membawa kehormatan bagi kita semua.
Nah, lihat siapa yang menang.
Maaf telah meragukanmu.
Jika kau membutuhkan bantuan.
Kau tidak bisa kembali dan berpura pura baik padaku.
Setelah apa yang kau lakukan.
Burung yang sama akan hinggap di dahan yang sama.
Dan sayangnya kau seperti itu. Pergantian peristiwa yang luar.